Berikutnya kita akan menuju ke Puskesmas Setiabudi.
Ini sama halnya di Istana Negara, Pemprov DKI Jakarta juga memulai vaksinasi.
Dan untuk mengetahui perkembangannya, langsung saja kita akan menuju ke Satrio Adi di Puskesmas Setiabudi, Jakarta Selatan.
Selamat siang Satrio, ini seperti apa kesiapan Faskes di DKI Jakarta untuk vaksinasi massal? Ya, selamat siang Rizky. Benar sekali bahwa memang sesuai dengan agenda yang telah dijadwalkan, sebenarnya memang untuk jadwal vaksinasi daerah di Provinsi DKI Jakarta ini akan mengikuti aturan nasional pada tanggal
Vaksinasi di ibu kota ini akan diundur satu hari sehingga akan dimulai pada hari Jumat 15 Januari 2021 mendatang.
Itu karena ada beberapa masukan dari tokoh masyarakat ataupun tokoh agama yang menyatakan bahwa sebenarnya pada hari Kamis ini akan ada beberapa tokoh yang kemudian dijadwalkan akan melaksanakan vaksinasi pertama di Provinsi DKI Jakarta sedang melakukan ibadah puasa Senin Kamis.
Sehingga memang jadwal tersebut kemudian akan diundur satu hari pada tanggal 15 Januari pada hari Jumat tersebut.
Sementara kemarin sejak
Tanggal 4 Januari 2021 sejumlah dosis vaksin Sinovac telah datang ke ibu kota.
Jumlahnya ada 39.200 yang datang di hari Senin.
Kemudian pada hari Kamis 7 Januari ada tambahan 80.850 vaksin sehingga jumlah ada jatah vaksin sebanyak 120.050 dosis vaksin di Provinsi Jakarta.
Kemudian untuk datanya sendiri saat ini ada 119.145 tenaga kesehatan yang akan disuntik vaksin.
Sinovac ini di 453 fasilitas kesehatan di seluruh ibu kota.
Dan salah satu fasilitas kesehatan yang akan menjadi lokasi vaksinasi adalah di Puskesmas Kecamatan Setiabudi, Jakarta Selatan.
Dan untuk mengetahui bagaimana sebenarnya persiapan yang dilakukan oleh fasilitas kesehatan di Provinsi DKI Jakarta menjelang vaksinasi nasional ini.
Saat ini saya telah bersama dengan Dr. Gafar Hartantianto selaku
Kepala Puskesmas Kecamatan Setiabudi. Selamat siang, Dr. Gafar.
Selamat siang, Mas.
Dokter bisa dijelaskan kepada pemirsa CNN untuk saat ini seperti apa persiapan yang dilakukan oleh Puskesmas Kecamatan Setiabudi menjelang program vaksinasi ini, dok?
Untuk persiapan vaksinasi dari kami untuk vaksinator dan tenaga kesehatannya sudah dilakukan pelatihan oleh Dinas Kesehatan Provinsi dan oleh Pusat Pelatihan Kesehatan Daerah.
Untuk vaksinnya sendiri.
Rencananya mungkin besok sudah mulai di dropping ke puskesmas.
Karena saat ini posisinya vaksinnya masih di Dinas Kesehatan Provinsi dan akan di-dropping ke suku Dinas Kesehatan Jakarta Selatan di sore ini.
Oke, untuk jumlah tenaga kesehatannya sendiri mungkin bisa dijelaskan di Kecamatan Setiabudi sendiri ada berapa tenaga kesehatan yang akan divaksin dan ini berasal dari mana saja, dok?
Untuk wilayah Kecamatan Setiabudi ada sekitar 2.000-an tenaga kesehatan.
Puskesmas Kecamatan Setiabudi sendiri maupun dari rumah sakit swasta yang ada di wilayah Kecamatan Setiabudi, dari klinik swasta maupun dari dokter praktek mandiri yang ada di sini.
Oke, kemudian untuk skema penyuntikannya sendiri yang direncanakan ini setiap harinya akan ada berapa dosis vaksin atau berapa tenaga kesehatan yang akan disuntik, penjadwalannya seperti apa, dok?
Kalau untuk penyuntikan dari fasilitas kesehatan sendiri masing-masing berbeda.
Kalau untuk fasilitas yang besar itu rata-rata 60.
Dosis sehari yang akan disuntikan.
Tapi ada juga fasilitas kesehatan yang kecil di sini, 12 dosis seharinya.
Oke, kemudian untuk keseluruhan dosis vaksin yang ada di Kecamatan Setiabudi ini jumlahnya ada berapa, dok?
Kalau untuk kami dialokasikan sebanyak 2.886 dosis per minggu, sehingga per bulannya itu 11.544 dosis.
Ini akan difokuskan di puskesmas ini saja atau ada beberapa fasilitas kesehatan yang akan juga melayani?
Vaksin? Kalau untuk puskesmas ada 4.
Puskesmas Kecamatan Setiabudi sendiri, Puskesmas Kelurahan Setiabudi, Puskesmas Kelurahan Karet, Puskesmas Kelurahan Menteng Atas, dan juga di 8 rumah sakit swasta yang ada di Kecamatan Setiabudi.
Untuk para tenaga kesehatan sendiri yang akan divaksin, ini apa saja yang perlu diperhatikan selama 2 hari ini, mungkin persiapannya atau pendaftarannya, apa yang perlu diperhatikan oleh mereka, dok?
Pastinya untuk prioritas yang pertama ini kan untuk tenaga kesehatan.
Nantinya setelah mereka.
Terdata yang di Kementerian Kesehatan, nanti dari Kementerian Kesehatan akan mengirimkan SMS blast.
Kemudian ada lagi nanti SMS bagi yang ingin melakukan registrasi ulang. Setelah itu nantinya mereka bisa menentukan di mana mereka akan disuntik.
Jadi ada pilihan fasilitas kesehatannya juga di situ.
Oke, tadi mungkin kesiapan dari tenaga kesehatannya sendiri.
Kemudian untuk sarana dan prasarana yang disiapkan, apakah ada persiapan khusus?
Kalau untuk persiapan khusus tidak ada dari kita.
Terakhir dok, mungkin bisa digambarkan bagaimana sih sebenarnya respon dari tenaga kesehatan yang ada di sini terkait dengan program vaksinasi nasional ini?
Kalau untuk tenaga kesehatan kami, alhamdulillah mereka menyambut dengan antusias adanya kegiatan ini, Mas.
Jadi sudah siap untuk divaksin tanggal 15 Januari ya dok ya?
Siap, terima kasih banyak Dr. Gafar atas waktu dan kesediaannya untuk pemirsa CNN Indonesia.
Dan seperti tadi yang telah disampaikan oleh Dr. Gafar, Kepala Puskesmas Kecamatan Setia.
Budi, memang respon dari tenaga kesehatan di puskesmas ini sudah siap untuk melaksanakan vaksinasi.
Sementara kemarin juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan bahwa sebenarnya bagi masyarakat yang menolak untuk divaksin ini bisa dikenakan denda sebesar 5 juta rupiah berdasarkan peraturan daerah nomor 2 tahun 2020.